Pemandangan berbeda terlihat di sebuah tempat pencucian mobil di kawasan Cinere, Depok, Jawa Barat.
Pekerjanya menyambut pelanggan dengan senyum dan sapaan hangat, meski tanpa suara.
Di antara mereka pun berkomunikasi dengan bahasa isyarat.
Ya, pekerja di Fingertalk Cafe dan Car Wash ini adalah orang-orang istimewa.
Mereka tuli namun berdaya.
Faktanya, sekitar 1 miliar penduduk dunia adalah penyandang disabilitas.
Mereka adalah kelompok minoritas terbesar di dunia.
Adalah penyandang disabilitas.
Juta di antaranya penyandang disabilitas pendengaran atau tuli.
Penyandang disabilitas yang tinggal di negara berkembang.
Kerap kali menghadapi keterbatasan akses atas kesehatan, pendidikan, pelatihan, dan pekerjaan yang layak.
Berkat kegigihan seorang perempuan muda bernama Disa Syakina Ahdanisa.
Sebuah kafe, workshop, dan car wash yang khusus mempekerjakan karyawan tuli ini berhasil dibangun.
Jadi Fingertalk ini dibuka Mei 2000.
Itu kita waktu itu membuka di Pamulang, Pamulang Timur.
Dan kita punya cafe juga dengan workshop.
Nah, workshop ini adalah tempat untuk pelatihan menjahit, menyulam.
Yang barang-barangnya dijual on the spot di workshop atau di cafe.
Nah, kafe sendiri itu dibuka dengan empat pegawai.
Waktu itu semua pegawainya tuli tunarungu.
Kita training 2 minggu sebelum cafe itu dibuka.
Dan akhirnya ketika cafe dibuka pun kita masih on the job training, Mbak.
Karena teman-teman ini ada beberapa yang belum pernah punya pekerjaan sebelumnya.
Di sini kan saya lihat semuanya pekerjanya tuli tunarungu.
Kenapa, apa latar belakang Mbak Disa ingin memberdayakan kawan-kawan yang tuli tunarungu ini?
Jadi sebenarnya saya itu dulu ketika kecil memang suka bahasa isyarat, suka bahasa, Mbak.
Dan saya bertemu dengan seorang
Kakek. Ketika saya umur 10 tahun, untuk pertama kalinya saya ketemu dengan seorang tuli.
Dan di situ saya lihat bahasa isyarat itu bisa ngebantu saya untuk berkomunikasi dengan beliau.
Namun seiring berjalannya waktu ternyata sulit untuk mencari tempat belajar bahasa isyarat di Indonesia waktu itu.
Dan nggak banyak juga yang mau mengajarkan kan.
Saya nggak punya teman-teman tuli.
Jadi saya lihat oke, mungkin someday lah ketika saya punya teman-teman saya akan belajar.
Nah, suatu ketika saya volunteer ke Latin Amerika di Nicaragua.
Walaupun saya ke sana volunteer itu untuk mengajarkan anak-anak kurang mampu, anak-anak yatim duafa itu untuk belajar bahasa Inggris waktu itu di sana.
Ketika saya lagi volunteer, saya berjalan-jalan menyusuri kota, itu ada sebuah kafe namanya Cafe de las Sonrisas, Cafe of Smiles, yang semua pegawainya, pramusajinya, kokinya, itu semuanya tunarungu, tuli tunarungu.
Nah, itu kafe pertama di Latin Amerika yang menggunakan konsep seperti itu.
Dan saya langsung flashback ingat ketika saya bertemu dengan si kakek ketika saya umur 10 tahun.
Langsung ternyata ada cara untuk kita belajar bahasa isyarat sekaligus membantu teman-teman tuli tunarungu, sekaligus membuat satu wadah di mana orang-orang dengar, orang-orang hearing itu bisa ketemu dengan orang-orang tuli gitu.
Jadi di situ saya lihat, wah, ini ide kafe ini bagus banget.
Ke Indonesia dan bisa dibikin sesuai dengan budaya orang Indonesia.
Workshopnya pun ketika di Nicaragua, mereka buat hasil Nicaragua, saya bisa bawa dengan konsep Indonesia.
Jadi akhirnya karena ide itu 2013 di Nicaragua, 2 tahun kemudian akhirnya saya membuka Fingertalk di Pamulang.
Sulitnya mendapat pekerjaan bagi penyandang tuli di Indonesia turut diamini oleh Aprizar Zakaria.
Mantan Ketua Gerakan Kaum Tuli Indonesia, Gerkatin.
Saat ini, ia juga bertanggung jawab sebagai pengawas di Fingertalk Cafe dan Car Wash di Cinere.
Saya dulu, saya belum, saya cocok dia, anak cocok.
Lebih baik tol aja. Ada normal, lebih aja gaji, gaji uang, diem.
Anak cocok, ada yang SMA, ada bisa cocok.
Uang kembali bisa.
Lalu masuk toh dia pakai ATM.
Tuh tenaga kerja.
Mau honam kanina kurara ke biji ya.
Anak tunanku praktek ya usah ngomong.
Mbak Disa itu kan bukan dari komunitas tuli.
Nah, akhirnya bagaimana menemukan kawan-kawan yang akhirnya mau bekerja di Fingertalk itu seperti apa awalnya?
Saya kebetulan ketika awal membuka Fingertalk itu bertemu dengan mantan ketua Gerkatin.
Gerakan Kesejahteraan Tunarungu yang beliau memberikan tempatnya untuk Fingertalk mulai waktu itu.
Mbak, Cafe Finger Talk di Pamulang itu tempatnya kita mendapatkan tempat dari beliau.
Karena beliau itu mantan ketua Gerkatin.
Ketika kita mau mulai pun saya minta bantuan.
Namanya Bupat, Ibu Pat Sulistiowati.
Saya minta Ibu Pat untuk bilang ke teman-temannya, di broadcast lah bahasanya.
Untuk bilang tentang Fingertalk.
Kita mau buka kafe, lokasinya dekat rumah Bupat gitu.
Jadi teman-teman sudah tahu, sudah paham di mana.
Nah, ketika awal itu kita pun dapat.
Karyawan akhirnya dari mulut ke mulut.
Karena kita nggak taruh di koran atau di majalah.
Karena jujur mungkin secara finansial kita juga terbatas ya Mbak untuk menyebar iklan.
Dan ternyata social media dan mulut ke mulut Ya. Dari mulut ke mulut ya.
Agar dapat menyerap lebih banyak pekerja, Nisa memutuskan untuk membuka car wash atau jasa pencucian mobil.
Hingga Februari 2017, Fingertalk mempekerjakan 20 karyawan.
Tuli, baik yang bekerja di kafe, workshop, dan car wash di Cinere dan Pamulang.
Pekerjanya tidak hanya dari Jakarta dan Tangerang, bahkan dari Yogyakarta dan daerah lain di Pulau Jawa.
Seperti apa sebenarnya tujuannya Fingertalk ini?
Ingin menyasar karyawan atau komunitas Norunga yang seperti apa?
Jadi kami pun melihat bahwa nggak banyak dari teman-teman tuli yang punya kesempatan untuk bekerja.
Untuk mendapatkan akses ke
Kemandirian secara finansial juga gitu.
Kalaupun mereka bekerja, setelah sekian bulan mereka selesai bekerjanya.
Kontraknya habis, harus menganggur.
Jadi Fingertalk pun kami melihat sebenarnya nggak ada ininya Mbak, nggak ada kita bilang kamu harus punya pengalaman di seperti ini, seperti ini.
Selama kamu mau bekerja, selama kamu punya motivasi yang tinggi untuk maju.
Fingertalk mau nerima, Fingertalk mau mengajarkan teman-teman.
Dan Fingertalk mau memfasilitasi career growth teman-teman juga gitu.
Disa menyadari bahwa apa yang ia perjuangkan di Fingertalk merupakan bagian dari usahanya mengedukasi masyarakat.
Karena dengan datang ke Fingertalk, pelanggan dapat sekaligus belajar berkomunikasi dengan orang-orang tuli.
Meski kesalahpahaman mungkin terjadi antara pekerjanya dengan pelanggan.
Kalau konsumen kita macam-macam dan kita semua sangat bersyukur.
Dari mungkin 100 konsumen, mungkin hanya 2-3 lah yang pedas gitu ya, Mbak.
Yang lainnya memberikan positive feedback yang kita sangat bersyukur untuk cafe pemula, car wash pemula.
Ini sangat-sangat memotivasi mereka.
Kalau yang pedas itu ya mungkin para customer ini mereka tidak tahu Dev itu apa sih gitu.
Ngapain sih kita pakai mempekerjakan teman-teman tuli tunarungu?
Dan di customer kita pernah ada juga yang datang dan bilang, "Ngapain sih kamu susah-susah pakai karyawan yang begini?"
Jadi mereka nggak menyebut begini itu apa.
Jadi di situ pun kita kalau mau marah sih marah ya, Mbak.
Tapi nggak mungkin karena customer ini kita juga bagian dari edukasi pasar.
Kita harus kasih tahu kalau teman-teman tuli itu bisa.
Dan itu beberapa kali terjadi.
Customer yang mungkin nggak ngerti bagaimana berkomunikasi.
Jadi itu PR kita juga, gimana caranya mengangkat teman-teman tuli.
Tapi juga mengedukasi pasar kalau mereka bisa gitu bekerja.
Walaupun ya pakai dimarah-marahin.
Jadi Bu Rina ini dia deaf dan blind.
Beliau kehilangan penglihatan beliau umur 40 tahun dari yang kita dengar ceritanya.
Dan beliau ini.
Kehilangan penglihatan, tapi karena beliau sudah belajar merajut.
Sekarang beliau ingat kalau merajut itu dihitung.
Ma'ruf Baihaki telah bekerja di Fingertalk Cafe sejak tahun 2015.
Pemuda asal Ciamis ini awalnya bertugas sebagai tukang bersih-bersih di Fingertalk Cafe Pamulang.
Dengan keuletannya, ia mampu menunjukkan diri bahwa ia juga mampu melakukan pekerjaan lain di kafe.
Seperti memasak dan juga mencuci di car wash.
Menurutku semua karyawan di sini mereka punya story-nya masing-masing.
Mereka sudah stood up against bullies gitu, discrimination. Udah panjang lah.
Cerita mereka. Tapi
Satu cerita yang aku suka banget karena.
Personally aku involved di dalam growth-nya si karyawan kita ini. Dia.
Aup ini dari sebuah desa di Ciamis.
Masih muda dan dia sangat suka main futsal.
Anak yang pintar kalau menurutku. Aktif ya.
Dan aku nggak tahu itu sampai ketika dia Facebook ke Fingertalk.
Jadi suatu hari Fingertalk, ketika awal-awal Fingertalk buka, kita mendapatkan lamaran dari teman-teman via Facebook, via social media.
Aku itu biasanya menyeleksi mana yang serius, mana yang enggak.
Itu dengan berapa banyak mereka me-message kita.
Balik kalau kita jawab gitu.
Seberapa jauh mereka berkomunikasi.
berusaha gitu ya
Oke, kamu mau kirimkan data dan nomor telepon yang bisa dihubungi nanti ya gitu, akan kita hubungin.
Itu seminggu berlalu, saya nggak ngubungin dia juga, Mbak.
Pengen lihat apakah mereka men-chase saya juga.
Akhirnya Aup tuh, "Mbak, udah belum?"
Saya kok belum dapat email, belum dapat SMS apa.
Ini saya pengen banget kerja.
Saya itu, ini yang saya masih ingat sampai sekarang, saya itu atlet terbaik futsal di SLB.
Jadi message-nya tuh masih ada, Mbak, sampai detik ini.
Dia berusaha untuk bilang ke saya, "Mbak, saya tuh bisa loh, lihat saya mau kerja," gitu.
Dan saya ter-amaze gitu dengan sangat, wah, ini anak ini memang sungguh-sungguh.
Akhirnya saya bilang ya udah kalau kamu memang pengen habis Lebaran kamu ke Fingertalk Pamulang ya, ini alamatnya gitu.
Ma'ruf yang akrab disapa Au merupakan lulusan sekolah luar biasa di Ciamis.
Berbekal ijazah SLB, ia melamar pekerjaan di daerah asalnya.
Namun ia selalu menghadapi penolakan.
Saya waktu itu lamar kerja, terus saya bawa ijazah saya.
Lalu bosnya bilang, "Kamu tunarungu ya?"
Oh maaf, saya nggak bisa menerima tunarungu.
ya udah saya pergi
Ya udah, saya pergi.
Selain tempat makan minum, Fingertalk Cafe juga sebagai workshop.
Di sini ada tiga orang karyawan Fingertalk yang khusus membuat kerajinan tangan.
Salah satu pekerja di workshop ini adalah Ibu Rina.
Perempuan berusia 60 tahun ini buta dan tuli.
Sehari-hari, ia tinggal di kamar yang disediakan di samping workshop tempatnya.
Bekerja. Jadi.

tidak ada yang ketawa apa yg mereka mengatakan

dan juga untuk panjang ministitif

Belajar merajut, sekarang.
Beliau ingat kalau merajut itu dihitung.
Jadi ketika beliau merajut sekarang pun.
Dalam kepalanya ini beliau menghitung berapa rajutan ke kanan.
Berapa derajatan ke kiri.
Jadi Bu Rina ini dia udah bisa bikin kayak gini.
Ini beliau mau bikin beruang boneka.
Kayak ini boneka anjing.
Tapi mau bikin beruang.
Ini harus dirajut satu-satu.
Jadi tadi kata beliau, ini lama ngerajutnya.
Gitu, nggak apa-apa, harus sabar.
Dan beliau cukup mandiri.
Jadi kita pun belajar banyak.
Kayak mandi sendiri.
Setrika baju sendiri.
Makan juga sendiri.
Dia baru mendoakan saya.
Semoga saya ketemu jodoh.
Nanti kalau kawin semoga dikaruniai oleh
Dikaruniai anak oleh Tuhan yang lucu katanya gitu.
Sabar, harus sabar.
Menunggu, harus sabar.
Saya harus sabar.
Saya buta umur.
40 tahun.
Udah nggak bisa nih.
Jadi kalau ngobrol sama Bu Rina ini seru.
Jadi hasil rajutannya beliau ini.
Kita jual ke orang secara retail.
Atau kita taruh di kafe.
Dua-duanya di Cafe Cinere dan Cafe Pamulang.
Ke depannya sih kita pengen bikin online juga.
Sambil cerita ke orang-orang tentang apa yang dikerjakan Bu Rina.
Karena menurut saya.
Dengan apa yang dia kerjakan.
Fingertalk Cafe banyak mendapat perhatian.
Dari berbagai komunitas tuli.
Baik lokal maupun internasional.
Salah satunya pada tahun 2016.
Fingertalk mendapat kunjungan dari peserta Deaf Youth Leadership.
Sebuah program Kedutaan Besar Amerika di Indonesia.
Yang mempertemukan komunitas.
Tuli di Indonesia dan Amerika.
Kemarin alhamdulillah mendapatkan kesempatan.
Untuk jadi tempat hosting sharing session.
Itu juga programnya Kementerian Luar Negeri Amerika Serikat.
Ada 10 orang deaf dari Amerika.
Mereka ini dokter, pengacara,
Termasuk resepsionisnya Presiden Obama, Leah.
Datang ke Indonesia selama 2 minggu.
Yang nanti orang Indonesianya akan ke Amerika selama 2 minggu.
Salah satu peserta Deaf Youth Leadership,
Seorang pengacara tuli, Michael Steven Stein,
Tertarik untuk kembali ke Fingertalk.
Selama satu bulan di Indonesia,
Pria yang akrab disapa Mike ini mengadakan kelas bahasa Inggris.
Khusus untuk penyandang tuli selama satu minggu.

untuk mencapai kemampuan yang terbaik
Saya bekerja sebagai pengacara tuli di Amerika.
Di Amerika, saya aktif mendorong teman-teman disabilitas untuk setara.
Membuat undang-undang disabilitas di Amerika sama.
Dan mendorong organisasi orang-orang tuli.
Saya membantu orang-orang tuli belajar mengenai hak-hak tuli.
Agar bisa setara dengan orang-orang normal.
Sebagai pengacara, saya bisa membantu teman-teman tuli.
Untuk mencoba belajar hak-hak tuli itu seperti apa.
Nanti saya akan presentasikan tentang hak-hak orang tuli.
Salah satu misi yang dibawa Mike kali ini adalah pemberdayaan masyarakat tuli.
Khususnya dalam bidang pendidikan dan kesempatan kerja.
Dengan kelas singkat bahasa Inggris yang ia adakan di Fingertalk,
Dia berharap dapat menjadi bekal pesertanya kelak dalam dunia kerja.
Ia juga mengapresiasi keberadaan Fingertalk.
Yang memberikan kesempatan bagi penyandang tuli untuk bekerja.
Fingertalk itu penting untuk menunjukkan.
Orang tuli itu bisa bekerja. Orang tuli itu bisa belajar.
Kebanyakan orang-orang yang mendengar itu berpikir.
Orang tuli tidak bisa apa-apa, tidak bisa bekerja.
Jadi ketika datang ke sini dan orang-orang melihat
Kalau Fingertalk mempekerjakan orang tuli.
Dan mereka bisa memasak dan bisa melakukan pekerjaan lain.
Maka orang akan berpikir, orang tuli juga bisa melakukan pekerjaan lain.

Is Disa Adanisa, where's so?
After her experience in America through YSEALI,
When I came back to Indonesia, I realized I love the United States.

And so I want you to know that the American people feel the same way about
You. Last year, Disa opened the Finger Talk Cafe in Indonesia.
To provide job opportunities for the deaf community there.
I've been told great things about the cafe.
Because my receptionist, as you know, in the White House,
Wonderful young woman named Leah, she
Visited earlier this year. She is deaf.
And she is the receptionist at the White House.
So when you come visit the White House, she's the first person you meet.
And she signs.
And she said, she wanted me to tell you how proud she is of you. So congratulations.
Ketika ada konferensi ASEAN.
YSEALI mengadakan konferensi untuk anak-anak muda alumninya.
Dan di situ mungkin salah satu pencapaian terbesar Fingertalk.
Karena beliau juga men-acknowledge, mention Fingertalk di dalam speech beliau.
Selama 2 menit full.
Mungkin kalau kita dengar 2 menit gitu.
Tapi untuk saya it's a lifetime.
Perjuangannya bersama Fingertalk membawa Disa Ahdianisa.
Pada sebuah program pertukaran Young Southeast Asia Leaders Initiative di Amerika Serikat.
Selama 1,5 bulan di tahun 2016, Disa mendapat kesempatan untuk menetap di Washington.
Perjuangan Disa untuk membangun Fingertalk dari nol tidaklah mudah.
Modal awal mendirikan kafe.
Ia kumpulkan sendiri dari hasil jerih payahnya selama bekerja di Singapura.
Meski mendapat dukungan penuh dari keluarga,
Orang tua Disa awalnya tidak yakin dengan keinginan Disa membuka kafe untuk pekerja tuli.
Kami sebenarnya udah terbiasa dengan Disa, pengen ini, pengen itu.
Cuma kadang-kadang kami ulur-ulur, jadi entar apa, kayak apa, entar dulu, di mana, seperti apa gitu.
Kami tanya-tanya. Cuma kelihatannya ini kok nggak mundur tetap.
Waktu itu dia udah kerja di Singapura.
Ketika pulang tetap dia bilang, ayo kita cari tempat gitu.
Terus saya kasih gambaran untuk sebuah ruko kalau kita sewa.
Ini harganya segini-segini loh.
Dia bilang, aku punya uang, aku punya tabungan ketika bekerja di Singapura.
Sampai suatu hari dia bilang, aku nih mau ketemuan sama orang gitu.
Namanya Bu Santi.
Oh, dikenalin sama temenku gitulah ya.
Memang Allah permudah ini jalannya.
Sesudah berulang-ulang gitu, mau bikin, mau bikin.

Berikutnya ketemu dengan Bupat itu.
Dan Bupat itu yang nawarin, kalau kamu mau bikin kafe, pakai itu tempat saya gitu.
Saya punya tempat, tinggal kamu cat, kamu beresin.
Nah, itulah Cafe Pinang itu akhirnya.
Paling gampang kalau bikin suatu usaha gini kan mulai dari nol.
Pasti banyak ketemu orang sana sini kan.
Dia itu benar-benar ya berusaha sendiri untuk.
Dia nggak ada ngerepotin saya, dia nggak ada ngontak siapa-siapa di rumah gitu.
Dia berusaha sendiri.
Kan dia, apalagi dia perempuan kan.
Jadi memang perempuan yang tough sekali.
Sejak kuliah di Ritsumeikan Asia Pacific University di Jepang,
Perempuan yang fasih berbicara lima bahasa termasuk Jepang dan Spanyol ini.
Aktif mengikuti kegiatan sosial.
Salah satunya menjadi relawan.
Negara-negara seperti India dan Nicaragua.
Ia kunjungi untuk menjadi relawan.
Mengajar bahasa Inggris untuk anak-anak yang kurang mampu.
Di situ kebetulan ada program untuk ke India ngajar anak-anak bahasa Inggris.
Jadi ajar anak-anak untouchables atau yang kastanya paling bawah bahasa Inggris.
Nah, di situ ingat pengalaman kemarin waktu di Jepang.
Membantu anak-anak kurang mampu, makin pengen coba.
Apalagi sekarang di India, negara yang saya belum pernah waktu itu.
Jadi dari India saya belajar banyak juga dan mulai makin tergerak.
Kayaknya I really wanna make something gitu dan yang berhubungan mungkin dengan anak-anak.
Atau berhubungan dengan orang-orang yang termarginalkan.
Waktu itu terpikirnya kayak gitu.
Sang ibu menjadi teladan Disa dalam melakukan kegiatan sosial.
Sulung dari empat bersaudara ini terinspirasi dari ibunya.
Yang memiliki yayasan tahfiz Quran untuk anak-anak kurang mampu.
Untuk inspirasi mengerjakan kegiatan sosial ini, saya memang dari kecil.
Alhamdulillah punya orang tua yang mereka selalu menanamkan.
Oke, kita untuk kecukupan yang kita punya gitu, apa yang nikmat yang kita dapat, kita harus berbagi.
Karena kita nggak mungkin ini nikmatin ini sendirian dan.
Jadi ayah ibu saya sudah menanamkan itu sama kami, saya dan adik-adik dari kecil.
Ibu juga kebetulan sejak tahun 2005 itu punya yayasan membantu anak-anak yatim duafa.
Sejak September 2016, Disa memutuskan untuk fokus pada Fingertalk dan meninggalkan pekerjaannya sebagai analis di bank swasta di Singapura.
Sebuah keputusan besar dan berat yang harus dia tempuh.
Karena sebagian besar modal awal untuk membangun Fingertalk, ia dapat dari tabungannya selama bekerja.
Dengan dukungan dari keluarga dan orang-orang di sekitarnya, Disa yakin.
Keinginannya untuk membuka lapangan pekerjaan yang lebih besar untuk penyandang disabilitas, khususnya masyarakat tuli di Indonesia, dapat terwujud.
One day we want to achieve deaf people yang bisa kita bantu di Indonesia 1000 sampai 1500 orang.
Saya pengen justru Fingertalk itu jadi punya kita bersama, bukan Disa doang kok yang mau bikin.
Gitu loh. Kalau Fingertalk bisa menginspirasi teman-teman lain untuk bikin, itu bagus banget.
Jadi mudah-mudahan bisa ke depannya makin semangat teman-teman deaf, kita juga bisa lebih membantu banyak orang.

jangan lupa like subscribe share dan share ya

jangan lupa like subscribe share dan share ya